Orang tidak bisa milih siapa bapaknya, siapa ibunya.
Kalau bisa milih bisa saja, saya pengen jadi anak presiden.
Sesuai dengan panduan-panduan syariat.
Itu harus dilakukan dengan penuh kesabaran.
Dan jangan kita berputus asa.
Karena belum ada yang.
Belum dilaksanakan, belum diterima.
Jangan kita kemudian merasa.
Ini biasanya kadang-kadang merasa
Sebagai manusia tentu kita akan merasakan itu.
Rasulullah sendiri bahkan juga pernah merasakan itu.
Sehingga diingatkan oleh Allah.
Karena orang Mekah itu tidak beriman.
Kok belum ada orang yang beriman?
Kalau saya mau, kata Allah.
Saya akan turunkan dari langit.
Saya tundukkan semua bisa.
Apakah kamu mau memaksa manusia?
Bisa, memaksa semua bisa.
Allah, malaikat tidak pernah ada yang maksiat.
Malaikat itu semua bisa.
Kita juga ada yang dipaksa oleh Allah.
Misalnya kita lahir di mana, kita nggak bisa milih, Pak Gubernur.
Walaupun sekarang jadi gubernur Bangka Belitung, lahirnya di Aceh, nggak bisa.
Saya milihnya lahir di Bangka, nggak bisa.
Betul? Enggak ada orang bisa milih saya mau lahir di mana, enggak ada.
Orang tidak bisa milih siapa bapaknya, siapa ibunya.
Kalau bisa milih bisa saja, saya pengen jadi anak presiden.
Ada yang di tengah pesek, apa bisa milih?
Kalau bisa milih mancung semua, nggak ada yang pesek.
Masalah memilih jalan hidup, Allah tidak memaksa.
Supaya datang kepada Allah.
Supaya datang kepada Tuhannya dengan ketaatan yang pilihannya sendiri.
Supaya datang kepada Tuhannya dengan ketaatan yang berdasarkan kecintaan.
Makanya suruh milih kita itu.
Nah, inilah kita istilahnya kita ingin memilih ya pilih.
Mau beriman apa tidak beriman?
Saksikan program-program Kompas.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.